Kamera pengawas ini merekam seorang terduga pelaku pelecehan seksual.
Saat mengikuti seorang siswi sekolah dasar.
Yang pulang sekolah berjalan kaki di Jalan Damai Raya Cipete Utara,
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Terduga pelaku yang mengenakan baju warna hitam dan celana pendek ini.
Terus mengikuti korban hingga ke dalam gang.
Menurut orang tua korban, terduga pelaku berkedok menanyakan alamat.
Namun tiba-tiba memeluk dari arah belakang.
Korban yang terkejut kemudian menginjak kaki pelaku dan melarikan diri.
Pagi kan dia pulang sekolah, biasanya sih lewat RT 6.
Habis gitu dia kok tumben-tumbenan lewat RT 4, belok gang musola.
Padahal di situ rame tuh, banyak orang buang sampah.
Nah, sampai depan sini dia ngerasa ada yang ngikutin.
Pas mau masuk ke sini dia ditanya gini.
Dek, tahu Sawo nggak gitu, tolong anterin Mas dong.
Sementara itu, terduga pelaku yang sama kembali terekam CCTV saat berupaya melecehkan seorang siswi lain.
Terduga pelaku terlihat memeluk korban dari arah belakang.
Korban pun memberontak dan berteriak meminta tolong hingga pelaku panik lalu melarikan diri.
Lokasi pelecehan seksual yang kedua ini tak jauh dari lokasi pelecehan korban pertama.
Menurut seorang warga, aksi pelecehan seksual terhadap anak di bawah umur oleh orang tak dikenal.
Kerap terjadi di wilayah ini.
Para orang tua pun meminta aparat kepolisian.
Untuk menangkap pelaku agar peristiwa serupa tak terulang.
Sementara petugas gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, dan Satpol PP Kota Blitar.
Menangkap 6 pasangan bukan suami istri dari sejumlah indekos pada Jumat malam.
Razia di 6 rumah kos di Kecamatan Sananwetan dan Sukorejo ini dilakukan untuk mengantisipasi adanya dugaan praktik prostitusi terselubung.
Kegiatan tersebut untuk antisipasi pergaulan bebas.
Jadi hari ini kita mendapat 6 pasangan.
Tanpa surat nikah.
Selanjutnya, keenam pasangan suami istri yang terjaring razia itu diberikan pembinaan oleh petugas terkait.
Tim Liputan CNN Indonesia.